Isu kesetaraan gender memang semakin masif dan tidak terkecuali yang satu ini.
Kesetaraan gaji pendapatan antara perempuan dan lelaki.
Seiring dekade demi dekade berganti, perempuan semakin menunjukkan taji.
Termasuk adu cepat memupuk pundi-pundi.
Meski masih panjang perjuangan kita, wahai Anda para perempuan.
Saya hadirkan sebuah motivasi istimewa di hari ini, hari istimewa.
Perempuan terkaya di dunia. Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama, ini adalah wajah-wajah yang mungkin Anda tidak terlalu familiar.
Tapi percaya pada saya, ini adalah produk-produk yang sangat familiar dengan kita semua.
Dan mereka sukses menjadi perempuan terkaya di dunia.
Kita lihat yang berada pada posisi pertama versi Forbes sepanjang tahun 2016 adalah Liliane Bettencourt.
Dan bila melihat wajahnya mungkin Anda tidak terlalu familiar, mungkin Anda yang tidak terlalu dekat ya.
Tapi mungkin produk ini sangat dekat, L'Oreal.
39,3 miliar.

Berada pada posisi pertama sebagai perempuan terkaya, tapi ternyata versi Forbes.
Dia justru hanya berada pada posisi ke-11 sebagai orang terkaya di dunia.
Jadi pada posisi pertama masih cowok-cowok aja tuh yang banyak duitnya ya.
Tapi nggak apa-apa, kita masih posisi 11 kan bukan nggak mungkin tahun depan, berapa tahun ke depan.
Justru perempuan yang bertengger pada posisi pertama sebagai the richest woman in the world.
Termasuk juga akan mengalahkan Anda para lelaki gitu.
Baik, selanjutnya saya setelah Lilian Bettencourt, jangan lupa L'Oreal itu bukan hanya L'Oreal aja ya.
Dia sekarang sudah memiliki sebuah konglomerasi kosmetik yang luar biasa.
Jadi Urban Decay Anda tahu itu juga dimiliki dia. Kemudian Kiehl.
Produksi untuk perawatan wajah itu juga sudah dibeli oleh L'Oreal.
Selanjutnya pada posisi kedua perempuan terkaya adalah Alice Walton.
Dengan kekayaan senilai 34,3 miliar dolar Amerika, sudah berusia 67 tahun.
Dan biasanya mereka memang mendapatkan kekayaan, ini yang unik ya.
Dari para bilioner ataupun konglomerat.
Perempuan, mereka tuh merupakan usaha keluarga biasanya gitu.
Dan Anda tahu Walmart kan, sebuah perusahaan grosir ataupun juga retail yang sangat terkenal di Amerika Serikat.
Alice Walton mencatatkan kekayaannya karena memiliki saham ataupun juga keluarga yang memiliki Walmart.
Lalu selanjutnya pada posisi ketiga adalah Jacqueline Mars.
Itu adalah produk-produk yang dimiliki ataupun diproduksi oleh perusahaan.
Yang ada di bawah Jacqueline Mars dengan perusahaannya Mars ya.
Jadi merupakan sebuah perusahaan holding company yang cukup besar.
Dan Forbes menempatkannya sebagai perempuan terkaya ketiga dengan nilai 27,2 miliar dolar Amerika.
Dengan total kekayaan 7 ataupun juga dengan usia 77 tahun.
Jadi rata-rata tadi 90-an, 80-an, 70-an gitu ya.
Kita masuk konglomerat perempuan sudah agak tinggi kayaknya usianya.
Lalu pada posisi keempat adalah Maria Franca.
Dan Forbes menempatkannya dengan kekayaan 25,3 miliar dolar Amerika.
Keempat terkaya perempuan di dunia dengan usianya 99 tahun.
Dan percayalah bahwa Maria Franka semakin kaya karena kita semakin doyan dengan Nutella.
Jadi kalau kita suka Nutella gitu sekarang udah masif banget masuk di Asia Tenggara.
Di Indonesia di supermarket banyak banget.
Dialah yang memupuk pundi-pundi kekayaan Maria Franka.
Maria Franka harus berterima kasih pada saya juga ya.
Atau pada Anda yang juga mengkonsumsi produk yang diproduksi oleh mereka.
Dan terakhir adalah Susan Clayton.
Ini merupakan orang.
Perempuan terkaya kelima di dunia versi Forbes.
Dan ini yang tampaknya relatif muda ya, 54 tahun.
Dengan kekayaan senilai 20,5 miliar dolar Amerika.
Dan Anda tahu produknya yang sangat dekat ataupun juga identik dengan Susanne Klatten adalah BMW.
Jadi ini adalah lima perempuan terkaya di dunia.
Meskipun di dunia dibandingkan dengan lelaki.
Posisi pertama tadi ada posisi ke-11.
Dan mereka biasanya usianya sudah agak tinggi gitu ya.
Tapi kalau orang-orang muda di
Lelaki tuh banyak yang sudah kaya raya ya di usia muda ya.
Kita lihat beberapa CEO seperti Facebook, Mark Zuckerberg dan lain sebagainya.
Ini tampaknya menjadi tantangan juga bagi kita para perempuan.
Untuk bisa membuktikan bahwa tanpa dinasti bisnis keluarga pun.
Kita mampu lebih berdaya dan tentunya punya uang.